Ini kayak Lebaran aja ruas ini teh ada apa ini teh?
Mau gelut apa mau apa ini?
Bah, kita ke sini mau ketemu sama Raya.
Oh, ini tuh mau ketemu sama Raya. Sebentar ya.
Neng Raya, ka dieu.

ustaz raya ada siapa
Sararea.
ustaz raya ada siapa
ustaz raya ada siapa
Sirik ya sama gue, pasti pengen kan kayak gue bisa dapat harta dari bokap lo.
Sementara lo gak bisa dapat apa-apa.
Sirik kan, Ci, sirik nih. Ya dong.
Lo juga sirik kan sama gue? Masih muda udah jadi emak-emak.
Habis itu harus tinggal di rumah, gak bisa kumpul sama teman, gak bisa jalan hangout kayak gue.
nah si pleb kamu mau ke mana
Cuma di rumah doang kali.
Cuci baju di rumah sama suami. Kasiannya padahal masih muda.
Tua-tua kayak gini, gue gak tua juga, cuma beda berapa tahun doang kok.
Tetep aja gue gak kalah mudanya dari lo.
Modis, cantik, lebih cantik malahan.
Awas lo, gue kerjain lo ya.
Mas, tadi Reva pulang. Dan Reva pulang cuman nganterin obat yang Mas titipin aja.
Abis itu dia pergi lagi dan aku nggak tahu dia mau pergi ke mana dan aku udah coba untuk ngelarang dia.
Mau ke mana lagi dia?
Sekarang kamu istirahat aja dulu ya, karena Mas lagi banyak pekerjaan.
Nah gitu dong Be, langsung marah, emosi, ya kan?
Kayak gini nih yang gue suka.
Hah, pasti Reva langsung ditelepon.
Wah, seneng banget gue.
Pasti Reva buru-buru deh, baru pergi udah balik lagi pulang.
Eh, tapi sebelum dia pulang, gue harus ngerjain dia atau gue harus ngelakuin sesuatu.
Ya iya dong. Motor ini kan bikin papa berasa muda lagi.
Hah? Maksudnya papa? Papa mau cari istri muda? Emangnya mama udah tua?
Ih, Papa gak cocok banget sih, Pa.
Kok gitu sih papa?
Maksud papa, motor ini nih istri mudanya papa.
Motor ini istri mudanya papa.
Ya udah, beranak aja noh si motor.
Eh, ini pasti Kang Bro sama Madam nih yang suka diceritain sama Abah Rama nih.
Pasti orang tuanya Boy.
Kamu tahu sih, tak, maaf, maaf, belum kenalan.
Eh, kenal sama si Boy, kenal sama si Abah Berondong Tua, Abahnya Raya.
Iya, saya temannya Abah Rama dari Bandung.
Kebenaran saya sekarang tinggal sama Abah Rama.
Ah, maklum lah. Masih single.
Oh, sesama berondong tua ini ngumpul.
Adam tahu aja.
Siapa tadi namanya? Nggak enak manggilnya.
Oh iya, si Brondong tua apa kabarnya?
Baik, kita semua kemarin baru pulang dari Bandung.
Menang nggak balapannya?
Mendingan juga Boy juara satu.
Itu juara 4 juga udah hebat.
Pa, ngomongnya biasa aja, keles.
Ini mah kayaknya ada percikan-percikan api cemburu.
Luka loh istri mudanya.
Gak cemburu, siapa yang cemburu?
Bilang aja kalau cemburu nggak apa-apa, Papa.
Enggak, siapa yang cemburu sih?
Ya kan, udah ngaku aja.
Broding, udah lama di sini.
Kok nggak bilang-bilang sama Sri sih kalau mau datang ke sini?
Neng Sri, ini saya mau nganterin ini oleh-oleh dari Bandung, peyem Bandung.
Peyem Bandung tuh kesukaan saya.
Ini berarti peyem Bandung buat peyem perempuan cantik.
Wah, jangan lupa titip salam ya buat Abah Raya.
Cocok ini, Pak, cocok banget.
Wih, banyak lagi.
Hah? Makan bareng yuk.
Sini dulu, Pai.
Cobain aja dulu dikit, enak tau.
Gak mau.
Nyesel, Pa.
Makan kerupuk lagi loh, Pa.
Aduh, Neng, itu nggak apa-apa itu oleh-olehnya dibawa sama madam.
Gak apa-apa, Broding. Yang penting bukan Broding yang dibawa sama nyonya.
Ah, bisa aja.
Hmm.
Bener baik.
Si Sri makin lengket aja sama si botak.
Sri angkat jemuran dulu di dalam ya.
Gak apa-apa ya, tunggu sebentar.
Eh, jangan sampai kedatangan saya di sini mengganggu pekerjaan Neng.
Udah biarin saya bantuin ya.
Ih, gak usah, Brody.
Ini kan kerjaan pembantu, Brody gak pantes.
Eh, pembantu mah profesi, Neng, ya.
Udah, biarin Akang bantuin dah biar cepat.
Ya bener baik.
Ikan belanak main di lumpur.
Makannya ikan teri.
Si botak bikin hati gua hancur.
Makin deket aja sama Sri.
Ira mah khawatir pisan.
Bisi tensi di mana ketinggian.
Mah SMSSS.
Senang melihat saya susah sekali.
S na nu hiji deui naon?
Bah, ari si Sarding ke mana?
Jam segini belum pulang juga.
Eh, Sardung, kenapa kamu ngiri?
Nggak boleh atuh.
Dia lagi enak-enakan in the hoy, gak apa-apa.
Saya teh bukan iri, tapi khawatir.
Itu sebagai teman sia teh.
Bilang aja kamu sirik sama saya.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Mau gelut apa gimana?
Tumben ini ngarawas aja.
Aduh, aduh, aduh.
Ini kayak lebaran aja.
Kayak Lebaran aja ruas ini teh ada apa ini teh?
Mau gelut apa mau apa ini?
Bah, kita ke sini mau ketemu sama Raya.
Oh, ini tuh mau ketemu sama Raya.
Neng, ada siapa?
Tuh, sararea.